Apa yang paling menjadi perbincangan di dunia maya dan juga media sosial?
Saya akan hadirkan di sini yang paling pertama dari Twitter.
Ini di pekan pertama Liga Primer Inggris, Hull City berhasil memetik kemenangan 2-1 atas Leicester City.
Lalu ada yang unik dari pertandingan kali ini. Gol yang dibuat oleh punggawa Hull City persis dengan cetakan gol.
Yang ada dalam film animasi Kapten Tsubasa.
Kalau diingat-ingat, ini merupakan kartun yang pernah berjaya pada era 1990-an.
Untuk itu hari ini kata kunci yang menjadi trending topic adalah Tsubasa.
Di media sosial dan juga Twitter.
Ada dari @sixhofjan dari John.
Jadi di sini ada dua tweet pick-nya yang dihadirkan oleh John adalah.
Apa sih yang menyebabkan ini dikatakan mirip dengan Kapten Tsubasa?
Ternyata karena tendangannya seperti di dalam film Kapten Tsubasa dan seperti ini yang terjadi dalam pertandingan di Liga Primer kali ini.
Saya jadi Fitria Nafisa.
Keren ya, kangen Tsubasa deh. Hull City nyetak gol ala Kapten Tsubasa.
Oke, menarik sekali, ada lagi foto-fotonya juga hampir serupa.
Tapi dengan komentar yang lain, what a goal from Hull City.
Jadi memang Tsubasa ini terkenal di berbagai penjuru dunia.
Gol Kapten Tsubasa Hull City dari Gian Abdul Goni.
Dan informasi lainnya datang dari cnnindonesia.com.
Yang bisa juga Anda baca, kami pilihkan beberapa di antaranya.
Yang pertama dari Kulom Nasional Adi Sasono.
Lelaki paling berbahaya itu akhirnya pulang.
Jadi majalah Far Eastern Economic Review menyebut mantan Menteri Koperasi dan UKM.
Adi Sasono sebagai orang Indonesia yang paling berbahaya.
Selengkapnya kenapa paling berbahaya Anda bisa baca selengkapnya dalam cnnindonesia.com.
Ada juga dari internasional dituduh teroris.
Wanita bercadar gugat polisi Amerika Serikat.
Jadi ada seorang wanita muslim mengajukan gugatan hukum kepada pemerintah Chicago.
Dan 6 polisi karena dituduh teroris hanya karena mengenakan cadar.
Itu dia alasan yang tidak mendasar, tapi selengkapnya.
Semua tidak hanya dari kolom-kolom yang kami pilihkan tadi.
Anda juga bisa saksikan di cnnindonesia.com.
Tapi ada satu lagi nih, langsung masuk dari Ahsan Hendra tersingkir dalam Olimpiade.
Ini memang kekalahan yang sungguh menyakitkan.
Padahal kan badminton dan bulu tangkis menjadi salah satu yang paling digemari dan juga paling dibanggakan untuk Olimpiade Rio.
Jadi akhirnya kalah.
Tidak bisa berhasil masuk ke perempat final.
Namun ada juga kan pasangan-pasangan ini akhirnya bisa masuk ke perempat final.
Seperti ada ganda.
Putri Greysia Polii, Nita Maheswari, serta ganda campur Tontowi Ahmad dan juga Liliana Natsir.
Sebagai juara grup C Olimpiade 2016.
Dan mereka akan maju ke babak perempat final dan berhadapan dengan runner up dari grup lain.
Itu dia informasi yang bisa Anda saksikan.
Dan juga bisa Anda lihat dari cnnindonesia.com.
Dan juga bisa Anda akses langsung di situs tersebut.